Aduh, sorry Raf, gue gak bisa, gue masih pemotretan soalnya.
Lo pemotretan di mana sih? Gue samperin deh.
Kok tadi ada suara bayi ya?
Jangan-jangan itu bayinya Elsa.
Jess, Neneng kangen loh sama Jessy.
Jessy inget nggak waktu kita main di kebun pinus?
Ketemuan sama opa.
Neneng juga ketemuan.
Aku benci diri aku.
Aku.
Aku benci diri aku.
Aku gak suka.
aku bencin diri aku
Aku benci.
Aku.
Jess, kamu kenapa nangis, Jess?
Kita udah gak sabar pengen main makeup.
Kita sayang loh sama kamu, Jess.
Jessy bangun dong.
Sampai kapan tidur terus?
Pak, waktunya sudah habis.
Tolong keluar ya.
Maaf Sus, boleh kami dapat waktu sebentar lagi?
Jangan paksa Jesse untuk sadar.
Kalau kondisi Jesse menurun, nanti Bapak juga yang menyesal.
Tapi kan Jessy belum bangun.
Bangun dong, Jess.
Kamu semangat ya, kamu gak boleh kayak gini, bangun ya.
Kita udah kumpul loh, Jess, buat kamu.
Saya nggak mau kamu kayak begini, Jess.
Masih bangun nih.
Bangun ya, J.
Sih. Semangat ya kamu dengerin saya.
Denger, kamu denger saya ya.
Ntar dulu dong, Sus.
Ini kan belum bangun.
Dengerin saya, kamu harus bangun ya.
Kita di sini jangan kayak gini ya.
Cukup ya, ayo keluar.
Jessy bangun ya.
Kasian kita, Jessy.
Bangun dong, Jess. Jess.
Anak kita di sini Jessy.
Kita tunggu di luar aja ya sebentar.
Makasih ya kalian udah sempetin datang.
Maaf kalau Jesse belum sempat sadar.
Gitu aja.
jangan ambil bantuan
jangan ambil bantuan
Jessy cantik. Tapi saya.

tapi saya sedih

Tangannya Jessy gerak.
Itu jarinya gerak.
Om, itu jari Jessy gerak.
Oh iya, jari tangannya gerak.
Suster, jari tangan anak saya gerak itu, suster.
Saya cek dulu sama dokter, Bapak tunggu di sini.
Mbak Jessy.
Dia sudah mulai mendengar.
Matanya sudah merespon.
Kalau bokap.
Ini penyebab tewas.
Ya kalau menurut gue sih kayaknya belum tahu nggak.
Karena di koran itu juga disebutnya kan tabrak lari.
Jadi nggak ada yang tahu juga bokap gue yang nabrak.
Karena sampai hari ini pun juga Om Irfan gak pernah bahas apa pun.
Ini gue bicara mengenai logika ya.
Om Irfan gak cari tahu.
Dia diam begitu aja.
Dan seumpamanya kalau kejadian ini terjadi sama gua.
Keluarga gua nih amit-amit ya.
Gue gak akan pernah tinggal diam.
Gue akan cari tahu.
Apalagi ini mengenai keluarga loh.
Dan sekarang kalau berbicara mengenai Om Irfan.
Dia bukan orang sembarangan.
Dia punya power.
Dia punya kekuasaan.
An.
Panjang juga kelas gue hari ini.
Akhirnya gue berhasil bikin Keisha tidur.
Kalau ngeliat Keisha tidur kayak gini.
Semua rasa capek gue jadi hilang.

udah jam enam
Elsa kenapa belum balik ya?
aduh si rafael lagi
aduh si rafael lagi
Si Rafael.

kalau misalnya gak gue angkat dia curiga lagi sama gue
bapak cobain mata dia
Kita ketemu sekarang aja yuk.
Gue gak bisa, gue masih pemotretan soalnya.
Lo pemotretan di mana sih?
Gue samperin deh.
Udah dulu ya.
Kok tadi ada suara bayi ya?
Jangan-jangan itu bayinya Elsa.